Dua atlet tenis putri dari BIN Tennis Club di bawah binaan Persatuan Olahraga Badan Intelijen Negara atau PORBIN.
Keluar sebagai juara dan runner-up turnamen nasional Rajawali Women's Tennis Open 2022.
Fitriana Sabrina atau akrab dipanggil Ana menang dengan dua set langsung 6-4 dan 6-3.
Kedua petenis nasional Fitriana Sabrina dan saudari kembarnya Fitriani Sabatini.
Mempertontonkan pertandingan yang memukau dan berkelas dalam final tunggal putri di turnamen nasional Rajawali Women's Tennis Open 2019.
Yang berlangsung di lapangan tenis The Sultan Hotel Residence, Jakarta, Minggu siang.
Kejuaraan nasional tenis ini diinisiasi dan didukung penuh oleh Kepala BIN.
Jenderal Polisi Purnawirawan.
Budi Gunawan.
Fitriana Sabrina atau akrab dipanggil Ana menang dengan dua set langsung 6-4 dan 6-3.
Anam mengaku bisa bermain maksimal walau bahu kirinya mengalami cedera.
Ana dan Ani mengaku sangat senang bisa keluar sebagai juara dalam turnamen yang terlaksana.
Atas kerjasama beberapa pihak, di antaranya PPPLT.
Dan Persatuan Olahraga Badan Intelijen Negara atau Porbin.
Bahu agak ketarik, tapi saya bisa.
Mengendalikan permainan.
Ani yang sangat bagus hari ini dan kemenangan di pihak.
Main putrinya diperbanyak.
Yang sudah mensupport kami, sudah membina kami di Porbin.
Saya sangat terima kasih banyak.
Pingin ke luar negeri, ke Thailand ya, Januari, insya Allah.
Dengan kemenangan ini, diharapkan dapat menjadi ajang pemicu bagi Ana dan Ani.
Untuk agenda kejuaraan internasional yang dijadwalkan Januari tahun depan.
Kejuaraan ini sendiri diikuti oleh 35 atlet dengan kategori tunggal dan juga ganda.